Sih, Bang. Makanya hati-hati. Lagian situ nanya anak.
Nah, nikah aja belum.
hampir ya ketauan
Eh, bengong aja. Ayo, mau nggak?
Bener, Pa. Susan kan anaknya nggak pernah bohong.
Jadi malu. Susi, Om mau
Kalau kamu dalam waktu dekat ini jadi mamanya Susan. Ya? Aduh.

Habisnya waktu itu saya datang ke rumah Om, Om usir. Akhirnya saya ada rencana sama Susan, saya nyaru jadi

Udah, Om. Kalau Om nggak percaya, sekarang.
Om tanya tuh Susan. Hah, Susan? Susan. Eh, waduh, Ramji, awas lo kalau berani-berani deketin.
Anak gue tibanin kagak ada napasnya lo. Awas lo. Di, dulu. Dia kalau dia nggak bilang.
Sama Susan. Kalau dia ngomong sama Susan, waduh, bisa berapa?
Ramji. Waduh, dia udah ngilang lagi.

Waduh, terima kasih apaan, Pak?
Perasaan saya nggak pernah nolongin Bapak.
Justru saya ngerjain bapak pura-pura jadi perempuan.
Kemarin lu nggak bilang sama Susan.
Gue gak jadi perkosa.
Nggak mungkin lah, Pak.
Masa sih cerita kayak begituan sama Susan?
Anak bapak sendiri.
Bisa berantakan dong keluarga Bapak.
Syukurlah kalau begitu.
Nah, sekarang yang kudu lu jaga.
Lu mesti bisa ngejaga rahasia ini.
Jangan sampai kebongkar.
Sampai orang lain tahu, gua kagak mau.